Mau ngapain kamu ke sini?
Kamu mau coba bunuh aku lagi?
Aku ke sini karena kamu perlu tahu.
Sudah membunuh ayah kamu.
Maudi, aku nggak bego ya. Kamu nggak usah bohongin aku deh.
Itu catatan ayah kamu udah tulis sebelum dia meninggal.
Dan pas dia diajarin untuk menulis, dia menulis itu di surat itu.
Untuk nyampein pesannya ke kamu, Tasya. Kamu sadar gak sih?
Kamu kaget? Seharusnya kamu sadar sendiri dong, Tasya.
Nggak mungkin ayah kamu meninggal begitu aja. Pasti ada alasannya.
Dan aku tahu siapa yang udah membunuh dia.
Yang sudah membunuh ayah kamu itu Randy.
Kamu masih nggak percaya sama aku apa?
Kamu baca dong, Tasya, baca.
Baca yang jelas.
Apa kamu pikir ayah kamu udah bohong sama kamu?
Aku kasihan banget sama kamu, Tasya.
Selama ini kamu udah baik sama Randy.
Kamu selalu tolongin dia.
Tapi buktinya apa?
Dia yang udah membunuh ayah kamu sendiri, Tasya.
Dan kalau kamu masih nggak percaya sama aku, oke, nggak apa-apa.
Kamu tanya aja sama ayahnya Randy.
Dia akan jelasin semuanya ke kamu.
Bisa-bisanya kalian itu dikadalin sama anak cungkring kayak Randy.
Kalian tuh badan segede gayung, segede kantong beras, tapi melempem banget ya.
Atau jangan-jangan kalian itu minta dipecat, mau dipecat kali ya?
Jangan, Bos, jangan. Jangan pecat kita, Bos.
Kalau nggak mau dipecat, kerja yang benar.
Cari Reni sampai dapat.
Dalam keadaan lemah nggak mungkin dia kabur jauh-jauh.
Cari ke semua rumah sakit.
Baik, baik, bos. Kerja nggak pernah benar.
Semuanya gagal, rencana kita gagal semua. Tasya masih hidup, Reninya kabur.
Harapan menipis. Mata Mami udah mulai merah.
Gak masalah, Mi.
Iya, kalau kamu mau hidup seperti orang biasa, oke.
Pakai baju compang-camping, baju yang murah, nggak punya mobil.
Rumah sepetak gak dihormatin orang, oke, nggak jadi masalah.
Mau kayak begitu?
Ya enggak dong, Mi. Maksud aku bukan kayak gitu.
Karena walaupun Reni udah balik ke Tasya,
Aku jamin, aku yakin banget Tasya udah benci banget sama Randy.
Nih Ibu lihat ini.
Ini tuh semua bohong, Tasya.
Aku juga nggak mau percaya, Bu.
Gak mungkin Randi setega itu sama ayah.
Setega itu sama aku.
Malahan selama ini dia udah banyak banget berkorban buat aku.
Kalau kamu udah tahu seperti itu,
Ngapain kamu telan bulat-bulat semua omongannya Ibu Maya?
Tapi itu jelas-jelas tulisan ayah.
Itu karena saat itu ayah kamu ada di bawah pengaruh ibu tiri kamu.
Kamu ingat gak waktu ayah kamu dipukulin tangannya sampai luka-luka berdarah?
Iya, aku ingat.
Ibu tiri kamu mencoba untuk memfitnah Randy.
Dan mengkacaukan pikiran ayah kamu.
Supaya kamu benci sama Randy.
Aku takut banget, Bu. Aku nggak mau benci sama Randi.
Sekarang ini Randy masih ada di tangan ibu tiri kamu.
Tapi gimana caranya kita selamatin dia, Bu?
Mereka tahu di mana Randy.
tutup mata baik
Aku nggak bisa lari lagi.
Kan kamu tahu, aku jadi manusia sekarang.
Makanya nggak bisa pakai kekuatan kayak kamu.
Yaudah, kalau gitu, Bu.
Sekarang ibu aku gendong supaya ibu nggak perlu capek-capek lari, oke?
Aduh, pandangan gua kabur banget nih.
Gue harus bertahan. Gue harus bisa. Gue gak boleh mati.
Aduh, gua gak kuat lagi. Gua.